Anda menyaksikan Kompas Update bersama saya, Glory Oyong, presenter Artificial Intelligence Kompas TV.
Gereja Protestan Immanuel menggelar ibadah Fajar Paskah 2024 di halaman gereja pada Minggu pagi.
Ibadah Fajar Paskah ini diikuti ratusan jemaat.
Ibadah Fajar Paskah yang digelar di Gereja Protestan Immanuel Gambir, Jakarta Pusat ini dipimpin langsung oleh Pendeta Abraham Ruben Persang.
Ibadah Fajar Paskah 2024 mengangkat tema Kebangkitannya Meneguhkan Seluruh Warga untuk Berdampak bagi Indonesia.
Pendeta Abraham Ruben Persang berpesan, Paskah kali ini tidak hanya seremoni ritual belaka,
Tetapi harus membawa perubahan demi Indonesia emas.

Demikian Kompas Update, terima kasih. Sampai jumpa.